Aku juga belajar.
Tapi aku juga harap kamu bisa mengerti dengan situasi aku.
Benar kata mama.
Tapi aku gak nyangka bakal seperti ini.
Sekarang kesabaran aku benar-benar diuji.
Entah sampai kapan.
Aku jalan dulu ya. It's okay. Nggak apa-apa. Nanti kan masih ada terapi untuk melatih otot-otot kamu.
Seperti janji saya ke kakak kamu, Kat.
Saya akan terima kamu apa pun kondisi kamu.
Dan kita akan bahagia.
Lagi pula gimana caranya kamu tes DNA Keisha?
Tante ingat nggak?
Waktu tante di cafe.
Saya diam-diam bawa Keisha.
Saya melakukan itu.
Karena saya nggak pernah dapat kesempatan untuk bersama anak saya sendiri.
Dan sekarang Tante tahu.
Gimana hancurnya perasaan saya.
Lagian sekarang Keisha udah gak ada.
Dan udah gak ada Uno juga, Tante.
Mempeributkan percaya atau enggak Keisha itu anak saya apa bukan.
Karena saya melakukan ini.
Dan kalau perlu,
saya akan kasih tau semua orang tante
Gue sengaja bilang tes DNA nya.
Waktu Keisha gue ambil di cafe.
Biar Tante Sarah makin merasa bersalah.
Apa benar selama ini Ricky gak pernah halu dengan ingin deket-deket sama Keisha?
Akhirnya Tante Sarah masuk ke dalam jebakan gue.
Ini baru nyokap lo yang gue kasih tahu.
Gue bakal ngasih tau yang lain.
Mama harus ketemu sama kamu.
Ini yang lo kira cuma ngancem biasa, Sar.
gue gak pernah main main dengan apa yang gue katakan
Gua rasa Andin harus tahu juga soal ini.
Gue gak mau dia malah mengarahkan kecurigaan ini ke gue.
Karena dia sekarang juga diam-diam menyelidiki kasus ini.
Meskipun sedang dituntut sama Elsa.
Ini kenapa jadi kusut gini sih?
Mama juga ngapain lagi maksa gue ketemu sekarang?
Aku mau ketemu sama mama.
Kemarin kamu juga ngomong kalau mau ketemu sama mama sama papa kamu.
Tapi ternyata ketemunya sama Pak Amar.
Terus kamu gak percaya sama aku?
Terus menurut kamu aku harus percaya begitu aja?
Setelah jelas-jelas kemarin kamu bohongin aku dan juga.

Tanya aja dulu sama aku.
Sekarang gini deh.
Kalau kamu sama papa nggak datang ke kantornya Amar.
kalo kamu sama papa gak dateng ke kantornya amar
Ya, makanya aku terpaksa buat bohong sama kamu.
Hari ini tetap mau ketemu mama atau mau cari pengacara lain?
Ketemu mama, no.
Sama mama.
Ada di history telepon aku.
tapi aku gak juga tau kan

Setelah kamu ketemu mama, kamu akan ketemu dengan siapa?

udah lah no
Mending gini aja deh.
kamu bikin do and don't buat aku di rumah ini
Do and don'ts buat aku di rumah ini.
Kok jadi ngomong seperti itu?
Ya biar nggak ribet kayak begini lah.
Kamu kenapa berubah sih?
Mana Elsa yang

Tertinggal di lapas.
Setelah tahu anaknya meninggal.
Masih belum cukup?
Nuduh aku bohong.
Yang pasti kemarin kamu emang bohong.
Kamu pernah bilang kan waktu di lapas?
Untuk kita memperbaiki hubungan ini.
Bahkan kamu punya impian.
Kamu pengen sekolah kuliah lagi.
Sekarang mana Elsa yang di lapas waktu itu?
Gue pernah bilang kayak gitu.
Gue gak boleh buat Nino jadi gak suka sama.
Gue harus gunain alasan kematian Keisha supaya Nino luluh.
Sebenarnya memang banyak mimpi yang mau aku gapai, no.
Termasuk yang kamu bilang tadi.
Dan tentunya jadi ibu yang baik untuk Keisha.
Tapi setelah Keisha nggak ada.
Setiap hari aku selalu denger kamu pengen ketemu sama Reina.
Makanya aku kayak gini sekarang.
Kalau aku nggak bisa ngerti perasaan kamu.
Aku juga belajar.
Tapi aku juga harap kamu bisa mengerti dengan situasi aku.
Benar kata mama.
Tapi aku gak nyangka bakal seperti ini.
Sekarang kesabaran aku benar-benar diuji.
Entah sampai kapan.
Aku jalan dulu ya.
Kasian mama udah nungguin aku dari tadi.
Nggak usah.
Paling aku sama mama mau makan dulu.
Takut lama, jadi kamu gak usah ikut nganterin ya.
Kamu udah sampai mana, Sa?
Ini aku udah di jalan, mah.
Ini sebenarnya ada apa sih?
Ya udah cepetan ya, Mama tunggu di sini.
Mama kenapa sih?
Bikin makin gue gak tenang aja.
Ada apa sih, Ma?
Kok tumben banget maksa aku ketemu sekarang?